Setelah menjalani pemeriksaan di markas Satuan Reskrim Polrestabes Medan pada Selasa malam,
Seorang selebgram dan artis FTV berinisial HH ditetapkan sebagai saksi korban tindak pidana perdagangan orang.
HH yang ditangkap polisi di sebuah hotel bintang 5 di Medan Minggu malam.
Tidak terbukti melakukan kejahatan dalam kasus prostitusi online.
Dari hasil pemeriksaan polisi diketahui, HH sudah setahun menjadi korban tindak pidana perdagangan orang.
Namun di Medan, HH baru sekali diperdagangkan.
Saat itu pula, HH ditangkap bersama seorang pria berinisial A, seorang karyawan swasta, warga Pekanbaru Riau.
Dari sindikat prostitusi online, HH mendapat transfer uang 20 juta rupiah.
Sementara itu, dalam kasus perdagangan orang.
Yang melibatkan selebgram dan artis FTV berinisial HH.
Polrestabes Medan menetapkan seorang tersangka berinisial R.
Tersangka R yang bekerja sebagai sopir taksi online.
Petugas menjemput dan melayani kebutuhan saksi korban HH selama di Medan.
Tersangka R mendapat upah 4 juta rupiah dari pekerjaan ini.
Polisi juga memburu seorang fotografer berinisial J.
Yang bertugas sebagai mucikari.
Mencari pelaku prostitusi online di daerah dengan menyediakan artis-artis ibu kota.
Dalam penyidikan dan hasil pendalaman dari rekan-rekan Satreskrim.
Kita juga menemukan atau masih dalam fakta baru.
Berupa dugaan penggunaan surat palsu yang digunakan oleh saudari H. Nah, ini yang sedang kita dalami dan nanti akan kita.
Setelah polisi menetapkannya sebagai saksi korban.
HH mengucapkan terima kasih kepada polisi yang menurutnya telah menjaganya selama di Medan.
HH juga menyampaikan permintaan maaf kepada masyarakat Medan.
Dalam kasus prostitusi online ini, polisi menyita barang bukti 3 buah telepon genggam dan 1 kotak alat kontrasepsi.